Ya, kita ke informasi selanjutnya.
Kamis pagi, jalan menuju kawasan Puncak ke Bogor, Jawa Barat mulai dibanjiri kendaraan.
Antrean kendaraan dari arah Jakarta mengular hingga 6 km menjelang gerbang tol Ciawi.
Setelah antrian di gerbang tol Ciawi, kemacetan berlanjut di Simpang Gadog hingga Megamendung.
Kendaraan wisata dan pemudik jarak dekat mendominasi kemacetan.
Agar kepadatan lalu lintas tidak bertambah parah, polisi memberlakukan sistem satu arah lebih awal.
sampai dengan nanti pukul sebelas siang
Kendaraan hanya bisa bergerak dengan kecepatan rata-rata 5 km per jam.
Ini sekitar 30 menit.
Rencana mau ke mana?
Saya mau ke Sukabumi.
Sekarang keluar ya? Iya.
Berapa jauh ini?
Berapa jauh ini macetnya, Pak?
Ini sih sekitar 1 kilo lah.
Ke belakang ya.
Mau gempa bumi, Pak.
Liburan atau mudik?
Lonjakan jumlah kendaraan di kawasan wisata ini diperkirakan terus terjadi hingga akhir pekan.
Muhammad Juanda, Bogor.
Ya, sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik, jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Alexandra Asmasoebrata.